Mengingat karena Kenzo masih di bawah umur.
Jadi kami sangat membutuhkan surat pernyataan itu, Bu.
Dok, saya sudah membicarakan masalah ini dengan ayah Kenzo.
Mungkin dia lupa untuk tanda tangan surat persetujuan itu, Dok.
Begitu, Bu.
Karena sampai sekarang kami belum mendapatkan surat pernyataan itu.
Sebaiknya operasi kita tunda dulu ya, Bu.
Setelah kami menerima surat izin itu.
Kami akan jadwalkan kembali operasinya.
Dokter, tolong jangan tunda lagi operasi ini.
Saya akan segera memberikan surat pertujuan ayahnya Kenzo ke rumah sakit, dok.
Baik, Bu, kami akan tunggu.
Tapi kami Apa pun yang kamu lakuin.
Gak akan mengubah perasaan aku.
Walaupun kamu memohon, gak akan mengubah keadaan.
Jadi aku minta sekali.
Tolong jauhi aku, jangan ganggu aku lagi.
Aku akan pergi dari kehidupan kamu.
Setelah aku mendengar langsung dari mulut kamu bahwa kamu tidak mencintai aku.
Aku akan pergi.
Walaupun harus hidup di dalam kesepian.
Dengan hati yang hancur.
Aku ingin langsung mendengar dari mulut kamu bahwa kamu tidak mencintai aku.
Apa yang kamu tahu soal cinta?
Katakan aja sekali.
Aku ingin mendengar langsung dari mulut kamu.
Katakan bahwa kamu tidak mencintai aku.
Bella, tolong kamu berpikir dewasa, Bella.
Kita harus bicara.
Ini semua demi Syifa.
Kamu jangan bersembunyi seperti ini, Bella.
Masalah yang tidak bakal pernah selesai.
Kamu sembunyi seperti ini?
Biar Mama kasih pelajaran.
Aku mohon Mama jangan buka pintunya.
Jangan ketemu sama Afif.
Sekarang aku mau ke kantor polisi.
Aku mau coba membebaskan Kak Iko.
Bella, tolong bicara sama aku, Bella.
Jangan pernah kamu ganggu Bella lagi.
Bu, justru aku datang ke sini karena
Saya nggak mau dengar penjelasan kamu.
Dan sekarang kamu pergi dan jauhi Bella.
Aku gak akan pergi.
Afif, pergi kamu dari sini, pergi.
Bu, aku mau ketemu sama Bella.
Bu, tunggu dulu, Bu. Aku mau bicara sama.
Afif, pergi kamu dari sini, pergi.
Jangan pernah kamu ketemu sama Bella lagi.
Aku mohon sama ibu, aku ingin bicara sama Bella.
Pergi kamu dari sini, pergi!
Pergi kamu dari sini, pergi!
Ingin bicara sama Bella, Bu.
Aku mohon pertemukan aku sama Bella dan juga Siva, Bu.
Aku mohon sama ibu. Bella!
Mudah-mudahan kali ini Bella tidak akan luluh lagi.
Pak, saya ingin bertemu dengan kakak saya, Iko.
Semua yang datang ke sini harus kami data.
Saya yang dilaporkan oleh Afif kalau saya diculik oleh Kak Iko.
Pak, saya baik-baik aja.
Saya masih bisa bebas ke sini kan?
Jadi, tuduhan Afif itu palsu.
Dan saya harus memastikan dulu bahwa kamu adalah benar-benar Bella.
Coba perlihatkan KTP-nya.
Iya, saya percaya kamu Bella.
Tunggu sebentar ya.
Pak Iko ke sini.
Kamu tunggu di sini.
saya tinggal dulu ya
Aku gak mau ketemu sama Reno ataupun Afif di sini.
Pak Iko, Saudari Bella ingin bertemu dengan Anda.
Mas Iko baik-baik aja kan?
Iya, Pak Polisi bilang ke saya kalau Bella ke sini untuk temuin saya.
Harusnya Bella tadi ada di sini.
Dari tadi saya datang ke sini Bella udah nggak.
Lo mau ngapain ke sini?
Lo belum puas.
Lo belum puas ngeliat gue di penjara?
Aku ke sini, Kak Iko.
Karena aku punya urusan sama Bella yang belum selesai.
Gue gak mau berurusan sama lo lagi.
Pak Reno, cepat Pak, cari Bella sekarang.
Jangan sampai Bella pergi lagi, Pak.
Aku harus segera meninggalkan kantor polisi.
Karena Reno dan Afif pasti akan ke sini.
Bella udah pergi, Mas.
Sepertinya dia masih belum mau menemui kita.
Mulai saat ini Anda sudah bebas.
Karena tidak terbukti melakukan penculikan.
Oke, baik, terima kasih.
Sama-sama, Pak.
Badan aku semakin lemah.
Semoga saja dokter segera mengoperasi aku.
Mudah-mudahan ada kabar baik buat aku.
Saya mau mengabarkan soal transplantasi sumsum tulang belakang untuk ibu.
Insya Allah besok akan dijadwalkan dilaksanakan, Bu.
Tapi sampai sekarang kami belum menemukan dan mendapatkan izin dari surat Ayah Kenzo.
Mengingat karena Kenzo masih di bawah umur, jadi kami sangat membutuhkan surat pernyataan itu, Bu.
Dok, saya sudah membicarakan masalah ini dengan ayah Kenzo.
Mungkin dia lupa untuk tanda tangan surat persetujuan itu, Dok.
Begitu, Bu.
Karena sampai sekarang kami belum mendapatkan surat pernyataan itu, sebaiknya operasi kita tunda dulu ya, Bu.
Setelah kami menerima surat izin itu, kami akan jadwalkan kembali operasinya.
Dokter, tolong jangan tunda lagi operasi ini.
Begini dok, saya akan segera memberikan surat pertujuan ayahnya Kenzo ke rumah sakit dok.
Baik, Bu, kami akan tunggu.
Tapi kami mengingatkan bahwa surat persetujuan itu sudah harus kami terima.
2 jam sebelum dilakukan operasi.
Baik, Dok. Terima kasih, Dok.
Kalau aku bicara jujur sama Reno, dia nggak akan memberikan izin Kenzo untuk jadi donor buat aku.
Mumpung Reno belum pulang.
Ini kesempatan aku buat palsuin tanda tangannya.
Ini dia tanda tangannya.
Sekarang aku harus coba tiru tanda tangan Reno.
sampai jumpa di video selanjutnya